Memperingati Hari Sumpah Pemuda ke-90 yang jatuh pada 28 Oktober 2018 lalu.
Kementerian Pemuda dan Olahraga kembali menggelar acara Malam Anugerah Kepemudaan.
Sejumlah kategori anugerah kepemudaan diberikan untuk pemuda-pemudi berprestasi dari berbagai lokasi di tanah air.
Oktober 2018, sehari setelah peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Kementerian Pemuda dan Olahraga kembali menggelar Malam Anugerah Kepemudaan di Balai Samudra, Jakarta Utara.
Acara yang memasuki kali ketiga ini tidak jauh berbeda dengan kegiatan pada tahun sebelumnya.
Yakni memberikan anugerah berupa piagam dan hadiah uang tunai.
Bagi sejumlah pemuda inspiratif dan juga berprestasi.
Salah satu pemuda yang turut mendapatkan penganugerahan adalah Hanifan Yudani Kusuma.
Peraih medali emas dalam gelaran Asian Games 2018 lalu dalam cabang olahraga atlet pencak silat.
Hanifan mendapatkan penghargaan bukan hanya karena mengharumkan nama bangsa dalam kontestasi olahraga.
Namun juga dianggap sebagai pemuda inspiratif.
Alhamdulillah sebagai pemuda hebat 2000.
Pemuda Hebat 2018 itu kategorinya apa? Apakah sebagai atletnya atau ada bidang lain atau hal lain yang pernah dilakukan?
Ya, mungkin yang saya rasain ya pertama atlet dan dilengkapi.
Yang fenomenal itu seperti itulah.
Selain penghargaan individual seperti yang didapatkan oleh Hanifan,
Ada puluhan pemuda inspiratif dan berprestasi lainnya.
Penghargaan juga diberikan kepada 20 daerah yang dianggap layak sebagai tempat berkreasi dan berekspresi para pemudanya.
Ada tiga kategori daerah yang menerima anugerah kepemudaan karena telah mendukung program pemerintah.
Dengan memperlakukan regulasi, memfasilitasi dan mengayomi pemuda di daerahnya dengan baik.
Seperti Kabupaten.
Kutai Timur yang dianggap mampu mengelola anggaran daerahnya.
Guna memfasilitasi ruang aktivitas para pemudanya.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi pun hadir selaku pemberi anugerah.
Menpora menekankan bahwa tujuan dari penganugerahan ini adalah untuk mengapresiasi.
Dan juga memotivasi muda-mudi Indonesia untuk mengembangkan potensi diri.
Hingga nantinya menjadi modal dalam kompetisi nasional dan internasional.
Ya, kita berharap baik lewat.
Kebijakan yang ditelurkan oleh pimpinan daerah maupun pemerintah pusat.
Bisa memberikan ruang yang luas bagi anak muda untuk mencurahkan segala potensi yang dimiliki.
Karena energi muda itu energi yang begitu bebas, begitu kuat.
Dengan segala eksperimen, cita-cita, mimpi-mimpi.
Dan itu harus diakomodasi dalam sebuah regulasi.
Acara ini rencananya juga terus akan dilanjutkan.
Guna memupuk bibit-bibit muda tanah air untuk terus berkarya, berkreasi,
Dan berinovasi dengan semangat juang kepemudaan.
Untuk nantinya siap menjadi generasi penerus bangsa.
Albi Pratama, Jakarta.